Kita ke informasi lain, kemunculan seekor monyet telah meresahkan warga di sebuah perumahan di kawasan Bekasi, Jawa Barat.
Walau nampak jinak, monyet tersebut telah menyerang petugas keamanan yang ada di kawasan perumahan tersebut.
Monyet berekor panjang yang tidak diketahui asal-usulnya ini nampak berkeliaran di perumahan Pondok Mitra Lestari, Bekasi, Jawa Barat.
Monyet liar ini diperkirakan mulai muncul sekitar seminggu sebelum Lebaran.
Kamis 21 Juni lalu, dua orang petugas keamanan perumahan diserang hingga terluka.
Korban diserang ketika hendak memindahkan monyet tersebut yang sebelumnya sempat tertangkap.
Akibatnya monyet itu kembali terlepas dan kini tidak diketahui keberadaannya.
Teman saya ada nih namanya Pak Dayat, sama rekan Suridi juga. Tadinya biasa saja, nggak ada dia mau nerkam atau galak, nggak ada. Cuman nggak tahu kenapa selang setengah jam saya ngobrol dengan rekan saya di sini, ya duduk di motor, teman saya juga deket.
Nggak tahu kenapa dia merekam gitu.
Mungkin apa karena dia nggak suka dideketin atau gimana, saya juga nggak tahu.
Warga tidak dapat memastikan berapa jumlah monyet liar yang berkeliaran di perumahan tersebut.
Sebelumnya warga mengaku pernah melihat monyet lain berkeliaran di perumahan tersebut.
Beberapa bulan yang lalu ya, sekitar sebelum puasa 3 bulan.
Yang lalu lah sampai sekarang ini.
Udah beberapa kali itu warga emang melihat beberapa monyet itu.
Jadi nggak bareng-bareng sih.
Bulan kemarin satu monyet, bulan baru hari kemarin itu.
Satu lagi beda monyet.
Jadi emang ada beberapa monyet sih, ada dua sekitar tiga monyet.
Monyetnya itu nggak bareng itu, sendiri-sendiri gitu, tapi beda monyet. Monyetnya.
Warga berharap pemerintah Kota Bekasi ikut membantu warga menangkap monyet liar yang meresahkan warga.
Gatot Trihardianto, Bekasi.